Saya pun petugas partai loh. Ditugasi oleh Kongres Partai untuk menjadi dipilih oleh kalian untuk bertanggung jawab sebagai ketua umum.
Saya pun kader, tidak mungkin orang lain itu tiba-tiba bisa jadi ketua umum. Karena terus siapa yang mau milih kalau tiba-tiba orang luar yang dipilih.
Dan itu melanggar ADART. Nah, bayangkan kok kita tidak diberi kesempatan untuk menerangkan hal ini.